Hari ini, bus angkutan perbatasan yang terintegrasi Bus Transjakarta atau APTB diperbolehkan beroperasi lagi di jalur DKI Jakarta.
Selasa pagi Pemprov DKI Jakarta kembali memperbolehkan bus APTB untuk beroperasi di jalur Transjakarta.
Namun bus APTB tidak diperkenankan memungut ongkos kepada penumpang yang naik di koridor Transjakarta untuk perjalanan di area Jakarta.
Sementara penumpang yang naik dari kota penyangga tarifnya sesuai dengan yang dikenakan pengelola APTB.
APTB beroperasi untuk melayani pengangkutan penumpang dari wilayah perbatasan Jakarta seperti Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Transportasi ini pun diproyeksikan dapat mengurangi pemakaian kendaraan bermotor yang masuk ke Jakarta.
Kemarin nggak boleh berapa hari. Penumpang bingung, Pak? Dia kelimpungan penumpang, kasihan. Sekarang udah enggak. Boleh, karena saya kemarin melihat beritanya udah boleh. Katanya.